Seorang anggota Polres Toraja Utara, Sulawesi Selatan ditahan.
Pasca viralnya video seorang tersangka narkoba.
Yang mengaku dibackingi polisi pada Rabu pekan lalu.
Tim gabungan Direktorat Profesi dan Pengamanan Direktorat Reserse Narkotika.
Polda Sulawesi Selatan akhirnya menahan polisi berinisial G.
Brigadir G ditahan setelah tim gabungan memeriksa 9 saksi.
Mulai dari tersangka kasus narkoba maupun sejumlah anggota polisi pada 20 Februari.
Dugaan keterlibatan Brigadir G membackingi peredaran narkoba.
Setelah ditemukan bukti percakapan hingga transfer uang.
Antara ia dengan tersangka sejak tahun lalu.
Memang ada percakapan yang aktif di dalam percakapan itu.
Setelah dicek dan dilakukan pemeriksaan terhadap saksi-saksi.
Ya, memang inisial G ini terbukti.
Sementara itu, Bareskrim Polri juga buka suara terkait viralnya video pengakuan tersangka narkoba.
Atas keterlibatan anggota polisi di Tanah Toraja.
Direktur Tindak Pidana Narkoba Bareskrim Polri, Brigjen Pol Krisno Halomoan Siregar.
Rabu sore mengatakan Bareskrim Polri telah memerintahkan jajaran Polda Sulawesi Selatan.
Untuk mengusut kasus tersebut.
Propam Polda Sulawesi Selatan juga diminta memberikan tindakan tegas jika Brigadir G terbukti adanya pelanggaran.
Arahan saya pada saat itu, kalau memang cukup bukti bahwa yang bersangkutan menjadi pengedar, tentunya dipidanakan.
Saya di Messenger. Ya.
kami berani bergerak
يقود المرء شرب.
Pengusutan kasus ini bermula saat seorang tersangka memberikan pengakuan.
Di tengah konferensi pers pengungkapan kasus narkoba yang dilakukan Badan Narkotika Nasional Kabupaten Tana Toraja 15 Februari lalu.
Video pengakuan tersebut kemudian viral di media sosial.